Saudara, usaha kecil ibu rumah tangga pembuat kue kering di Jember, Jawa Timur.
Banjir pesanan untuk sajian Hari Raya Idul Fitri.
Pesanan meningkat hingga 3 kali lipat dari tahun sebelumnya.
Berikut ini informasinya untuk Anda.
Momentum bulan Ramadan memberikan berkah tersendiri.
Bagi usaha kecil ibu rumah tangga pembuat kue kering.
Seperti Yulita Sari Dewi, pengusaha kecil kue kering rumahan.
Warga perumahan Griya Tegal Besar, Kecamatan Kaliwates, Jember, Jawa Timur.
Kue kering produksinya banyak dipesan dan mengalami peningkatan.
Hingga 3 kali lipat dibanding tahun sebelumnya.
Kue nastar dan kue kastengel menjadi kue yang paling banyak dipesan.
Harga jualnya relatif sama, antara 90 hingga 130 ribu per toples.
Dengan berat 500 gram.
Kalau setiap Ramadan menjelang Lebaran seperti ini.
Membawa berkah ya Mas bagi kami selaku ibu rumah tangga.
Yang membuka bisnis ini dari rumah.
Kemudian dengan ada momentum ini jelas pemesanan itu bertambah.
Sebetulnya saya menyediakan banyak sekali produk.
Mulai dari kue, basah, nasi, dan lain sebagainya.
Kemudian tapi setiap Ramadan menjelang Lebaran seperti ini.
Terus kemudian biasanya mereka itu memesan dalam bentuk hampers.
Untuk memberikan bingkisan kepada saudara.
Kemudian ada anak buahnya, begitu Mas.
Tak hanya dipesan dalam bentuk kemasan toples atau plastik,
Para pemesan juga bisa membeli kemasan dalam bentuk hampers.
Untuk diberikan sebagai hadiah atau oleh-oleh kepada saudara.
Teman, maupun rekan kerja.
Hernawan Mustika, Kompas TV Jember, Jawa Timur.